Tapi pemerintah tentu sadar ya, kenaikan harga bukan cuma karena stok pangan, tapi juga imbas.
Dari mata uang kebanggaan kita, rupiah yang semakin terpuruk.
Nilai dolar Amerika Serikat telah menembus angka Rp14.000 kemarin.
Hal ini tanpa disadari sudah mulai memberikan dampak terhadap kehidupan sehari-hari.
Ya memang kalau penyebabnya sih kita nggak bakal bicara sekarang ya, tapi memang ada beberapa hal.
Misal soal ekonomi Amerika Serikat yang dikatakan membaik, belum lagi ada suku acuan The Fed yang dikatakan akan segera ditetapkan.
Kita langsung bicara soal imbas dolar mahal terhadap kehidupan Anda sehari-hari yang kami rangkum dari beberapa sumber.
Anda berpikir apa kira-kira Anda senang ngemil apa ya?
Makanan instan, bakso, gorengan, oh, Anda harus waspada.
Karena ternyata makanan instan, bakso, dan gorengan ini bisa jadi mahal.
Kok bisa ya Daniar? Karena untuk makan semangkok bakso misalkan, tentu ada tepung terigu, ada daging sapi yang tadi dikatakan sudah mulai merangkak naik.
Gorengan yang juga bahan dasarnya sama dari tepung ya.
Ada tepung, ada gandum yang naik akibat dolar meninggi.
Selain gandum dan tepung, bahan baku pembuatan plastiknya nih yang digunakan untuk membungkus makanan instan ini.
Kemudian membungkus bakso, itu kan masih impor ya.
Jadi harganya tentu akan mengikuti peningkatan dari harga dolar Amerika Serikat.
Selanjutnya kita coba lagi bergeser, ada apa lagi sih?
Mungkin Anda langsung berpikir ya udahlah nggak usah jajan tapi kita makan tahu tempe.
Aja masak di rumah.
Jangan salah, karena harga kedelai ini juga nampaknya akan mengikuti meningkatnya harga ataupun nilai tukar dolar Amerika Serikat nih.
Kita kan melemah ya rupiahnya, harga kedelai bisa melonjak akibat efek nilai rupiah ini.
Kemarin 2 hari yang lalu kira-kira CNN Indonesia pernah menginformasikan bahwa di Subang, Jawa Barat.
Misalkan ada petani kedelai yang mengatakan bahwa mereka sudah menjual kenaikannya itu Rp800 per kilogram.
tidak itu saya jadi kebalik nih ya
Tapi ya karena agak sedikit pusing juga sih dengan kenaikan harga ini.
Kebutuhan kedelainya masih harus diimpor sih.
Jadi harga tahu tempenya pun akan ikut terkerek.
Paling tidak ukurannya jadi sedikit lebih kecil dibandingkan yang biasanya.
Karena tentu ya konsumen kan nggak mau tahu.
Mereka yang penting harus makan tahu tempe dengan harga yang normal.
Nah, kalau kebutuhan yang lebih tersier alias lebih mewah, Anda mungkin bisa gagal kredit kendaraan.
Bisa berpikir apa kira-kira alasannya?
Ya ini perusahaan motor atau mobil.

Karena kenaikan nilai harga dolar.
Sebab akibatnya harga sepeda motor atau mobil bisa meninggi karena efek tersebut, yaitu dikarenakan ada suku cadang.
Kemudian juga ada hal-hal lain yang tentu saja asalnya masih dari luar negeri.
Masih kita impor berbagai macam hal untuk masalah mobil-mobil tersebut.
Dan tentu akan mengikuti dari naiknya harga dolar terhadap rupiah.
Selanjutnya terancam PHK.
Kok bisa ya?
Sebuah perusahaan, kalau Anda coba breakdown, Anda lihat banyak menggunakan mata uang dolar.
Naiknya harga dolar pun mengharuskan perusahaan melakukan efisiensi.
Salah satunya bisa jadi nih, ya ini ya yang paling singkat bisa menurunkan bagaimana operasional mereka, yaitu mengurangi pegawai.
Tapi jangan sampai lah ya, jangan sampai harganya pun bisa membuat seperti itu.
Selanjutnya adalah berpikir dua kali membeli gawai baru yang sekarang aja udah mahal ya.
Apalagi kalau misalnya kurs dolar sekarang sudah naik terhadap rupiah.
Bisa mengurungkan niat Anda membeli gadget baru.
Hanya disebabkan karena barang-barang tersebut diimpor dan transaksinya menggunakan mata uang dolar.
Jadi kalau langsung dari dolar terus dikonversi ke rupiah, wah harganya sudah makin selangit deh.
Ya udahlah ya, simpen aja handphone Anda yang sekarang nih, gunakan dengan baik.
Dan tapi nih yang paling mengena mungkin sekarang sudah mulai Anda rasakan, sekarang lagi cari-cari tiket.
Buat mudik menuju ke bulan puasa atau nanti Lebaran karena harga tiket pesawat dan tiket kereta.
Akan meroket memang tidak langsung sekarang, tapi perlahan pasti nanti akan menentukan harga tiket dari kenaikan.
Ataupun menguatnya dolar terhadap rupiah ini.
Ya, mudah-mudahan saja ya pemerintah sih bisa terus menggali lagi solusi seperti apa caranya.
Meskipun memang ini ada sentimen eksternal, bukan karena Indonesia yang melemah.
Tapi nampaknya Bank Indonesia dikatakan oleh pemerintah sih harusnya segera bergerak ya.
Supaya masyarakatnya tidak semakin terpuruk nih dengan rupiah yang melemah terhadap dolar Amerika Serikat.
Dampaknya banyak banget ya.
Dari melemahnya rupiah terhadap dolar Amerika ini, pemirsa. Nah,